Ada challenge, tantangan dari fakultas. Fakultas itu dari UI. Jadi apa yang bisa dikontribusikan ke penanganan COVID-19 waktu itu.
Yaudah kita buat sebuah alat kesehatan. Itu salah satunya adalah ventilator.
Optimis ini bisa menjadi salah satu bentuk dari kontribusi kita dari BPPT dalam membuat satu mobile lab yang mungkin bisa dimanfaatkan ya untuk pengujian sampel-sampel dari pasien terduga COVID-19.
Kami cuma dikasih waktu 12 bulan dari bulan Maret.
Berarti maksimum Maret tahun depan.

Harus sudah bisa memberikan seed vaksinnya, bibit vaksinnya ke industri.
Insya Allah dalam waktu 6-7 bulan ke depan kita sudah bisa ya punya gambaran vaksin yang akan terjadi, yang akan menjadi unggulan Indonesia ini. Hampir 4 bulan, masyarakat di Indonesia harus hidup.
kami juga akan membuat sampel sampel dari covid sembilan belas
kami juga akan membuat sampel sampel dari covid sembilan belas
Indonesia yang menggawangi tim ventilator UI untuk melakukan penelitian hingga merancang ventilator sendiri. Ventilator ini diberi nama Coven 20.
Challenge sebenarnya, tantangan dari fakultas. Fakultas itu dari UI. Jadi apa yang bisa dikontribusikan ke penanganan COVID-19 waktu itu ya. Ya udah.
Kita buat sebuah alat kesehatan. Nah, saat itu saya juga masuk di namanya RCBE, Research Center for Biomedical Engineering. Saya juga ada di teknik biomedik.
Jadi dari situ terusik untuk memberikan kontribusi kan. Nah, jadi challenge itu saya tangkap, ya udah kira-kira dari alat kesehatan apa yang bisa.

Basari membentuk tim ventilator UI yang melibatkan pengajar, praktisi, hingga mahasiswa di Fakultas Teknik Universitas Indonesia.
Untuk segera membuat dan memproduksi ventilator covid 20 yang telah berjalan sejak akhir Maret lalu.
Susah banget sih sebenarnya enggak, tapi bisa dibilang cukup susah juga sih.
Ada dosen-dosen yang juga bantuin, jadi ya nggak begitu terasa membebankan mahasiswanya sih sebenarnya.
Karena ini ventilatornya basisnya juga ada elektroniknya.
Nah, kita familiar juga paling sama microcontrollernya, itu lumayan familiar.
Di kuliah juga kadang ada dibahas.
Jadi si pasien itu dikontrol.
Meski sistem mekanik dan elektro yang berjalan di ventilator bukan barang baru bagi para ilmuwan ini.
Bukan berarti proses penelitian yang berlangsung berjalan mudah.
Hambatan.
Hambatan demi hambatan selalu ditemui selama 3 minggu proses percobaan.
Paling sulit sebenarnya bagaimana sih prinsip kerja dari ventilator.
Itu meskipun orang praktisi itu sudah tahu, tetapi jeroannya atau dalemannya itu tidak tahu.
Jarang sekali yang tahu, sehingga kita harus tahu jeroannya.
Ketika sudah tahu dalamnya, caranya gimana kita mempelajari secara prinsip.
Juga mempelajari komponen-komponen yang ada di situ dan cara kerjanya.
Know-how dari si sebuah alat.
Kita pelajari semuanya, kita yakin itu, meskipun hipotesis kita kadang-kadang salah.
Tapi kita cycle lagi, ngulang lagi, oh hipotesisnya harusnya seperti ini.
Para ilmuwan ini mampu merakit satu buah ventilator dalam waktu 6 jam 15 menit dengan komponen yang sudah siap rakit.
Sejauh ini, Dr. Basari dan rekan-rekannya telah mampu menciptakan 11 unit Coven 20 untuk dilakukan pengujian sebelum digunakan.
Pria berusia 40 tahun ini pun menjamin bahwa Coven 20 merupakan jenis ventilator yang dibutuhkan pasien COVID-19.
Bukan hanya resusitator.
Atau bukan hanya tipe yang lain.
Fungsinya ventilator adalah membantu pasien ya untuk bernafas bagi pasien yang kesulitan bernafas.
Dengan cara sistem pernafasannya dia diganti oleh mesin. Nah, diganti oleh mesin.
Jadi kita concern ke situ, bukan begging.
Bagging itu seperti untuk bantu pernapasan itu kan bagging.
Tetapi kita memang mengambil alih fungsi kontrol dari sistem nafas pasien.
Kita punya dua mode utamanya di spesifikasi ventilator kita.
Yaitu kita secara terus-menerus mengontrol pernafasan si pasien yang dikontrol oleh mesin kita. Nah,
Mode yang kedua adalah CPAP.
CPAP itu seperti memberikan oksigen saja.
Biasanya CPAP diberikan kepada pasien yang dia kekurangan oksigen.
Sebelum bisa digunakan ke para pasien, ventilator harus melewati beberapa tahapan tes.
Termasuk didaftarkan untuk uji produk di Balai Pengawanan Fasilitas Kesehatan atau BPFK.
Di BPFK sendiri, khusus ventilator akan melewati beberapa tahapan pengujian produk.
Seperti uji kinerja mesin, uji keamanan dan keselamatan sistem kelistrikan, dan uji ketahanan produk.
Sesuai dengan standar internasional yang diterapkan.
Semua proses pengujian memakan waktu hingga 3 hari penuh untuk satu produk ventilator.
Jujur saja kami belum punya pada waktu itu, jadi kami mencari standar justru yang internasional.
Kita mendapatkannya itu dari negara Inggris.
Dari situlah kita mengadopsi karena mereka mengeluarkan standar yang disebut dengan Rapidly Manufacture Ventilator System.
Jadi ini ventilator yang khusus dipakai untuk pasien COVID-19.
Tahapan pengujian di BPFK menjadi kunci awal untuk sebuah alat kesehatan.
Untuk melakukan uji klinis dan mendapat izin edar produk.
Sebetulnya langkahnya sangat sederhana saja.
Jadi ketika dia lolos uji produk atau uji prototipe di BPFK.
Maka langkah berikutnya adalah mereka harus melakukan uji klinis.
Siapa yang menguji?
Adalah tim uji klinis yang ada di Kementerian Kesehatan.
Dan biasanya uji klinis.
Itu dilakukan.
dan biasanya mereka harus melakukan uji klinis

Ketika uji klinis ini sudah selesai,
Maka nanti produk ini akan mempunyai izin edar dan izin produksi.
Dengan kerja keras melakukan penelitian dan produksi selama lebih dari 4 bulan.
Coven 20 telah masuk dalam tahap uji klinis.
Uji klinis merupakan tahap akhir bagi alat kesehatan.
Sebelum mendapatkan izin edar dari Kementerian Kesehatan.
Tim ventilator Universitas Indonesia telah menyebar 10 unit COVID-20 ke beberapa rumah sakit nasional.
Untuk dilakukan uji klinis ke pasien COVID-19 maupun manekin yang ada di rumah sakit.
Baik Dr. Basari dan semua pihak yang terlibat dalam pembuatan Coven 20.
Optimis temuannya akan mendapat izin edar.
Dan siap didonasikan ke setiap rumah sakit yang membutuhkan.
Kita optimis ini bisa menjadi salah satu bentuk dari kontribusi kita dari
BPPT dalam.
Membuat satu mobile lab yang mungkin bisa dimanfaatkan ya.
Untuk pengujian sampel-sampel dari
Pasien.
untuk menghasilkan kesehatan
untuk menghasilkan kesehatan
untuk menghasilkan kesehatan
Salah satu komponen yang sangat membantu penanganan pandemi COVID-19.
Adalah ketersediaan alat tes atau test kit.
Dua jenis test kit yang digunakan di Indonesia.
Adalah Rapid Diagnostic Test atau Rapid Test.
Dan polymerase chain reactor atau yang biasa dikenal dengan swab test.
bersama dengan ketua pembangunan pemerintah
Bertempat di Pusat Penelitian dan Ilmu Pengetahuan Teknologi Serpong.
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT.
Telah melakukan riset sejak bulan Maret.
Agar Indonesia mampu menghasilkan test kit sendiri.
Hal ini didukung dan disambut baik oleh pemerintah.
Presiden Joko Widodo bahkan meminta pada akhir Mei lalu.
Dua jenis test kit buatan Indonesia harus sudah bisa digunakan secara massal.
Lokal.
Adalah Irfan Faizal.
Salah satu peneliti BPPT di bidang biofarmasi.
Merupakan sosok yang mengambil peran penting.
Dalam proses penelitian pengembangan test kit milik BPPT.
Irfan bersama beberapa ilmuwan lain di BPPT.
Adalah orang-orang yang memulai penelitian.
Untuk menemukan bahan baku test kit.
Dengan sampel gen dari Indonesia.
Prinsipnya adalah proteinnya sebetulnya.
Itu menjadi suatu gen targetnya.
Untuk mengikat antibodi.
Jadi protein itu diikat oleh protein lagi.
Nah, dari situ.
Bahan baku itu yang memang kita buat.
Atau kita sediakan.
Selain bahan baku berupa protein yang diambil dari gen target.
Tidak ada yang membedakan jenis test kit milik Indonesia.
Dengan alat yang diimpor dari luar negeri.
Test kit buatan Indonesia.
Diklaim akan lebih cocok.
Dan sensitif untuk digunakan di masyarakat dalam negeri.
Banyak sebenarnya rapid test yang dikembangkan.
Dari negara lain.
Kalau impor itu berarti dia bahan bakunya juga impor ya.
Khususnya yang antibody.
Itu dikembangkan atau dikonstruk, dibuat.
Menggunakan dan diuji virus orang Indonesia.
Sehingga akan jauh lebih sensitif.
Dan spesifik untuk orang Indonesia.
Selain alat tes,
BPPT kini juga tengah mengembangkan laboratorium.
Yang mampu melakukan uji spesimen virus corona.
Demi mempercepat penanganan.
Khusus untuk laboratorium yang melakukan penelitian terhadap virus.
Atau penyakit tertentu.
Ada empat level keselamatan biologi.
Atau biosafety level yang ditetapkan.
Minimal harus dikerjakan dalam laboratorium biosafety level 2.
Seorang peneliti bidang bioteknologi di BPPT.
Disibukan dalam pengembangan Mobile Lab Biosafety Level 2.
Danang bersama timnya.
Membangun desain laboratorium berjalan.
Yang dibuat dari kontainer berukuran 20 kaki.
Bahwa pengujian PCR ini harus dilakukan di laboratorium.
Yang memiliki tingkat keamanan hayati level 2.
Minimal ya. Nah.
Di Indonesia itu nampaknya.
Laboratorium yang bisa melakukan PCR ini. Gitu ya.
Untuk bisa mengendalikan penyebaran.
COVID-19 di Indonesia.
Memperbanyak jumlah laboratorium tersebut.
Membuat laboratorium itu tentu tidak mudah.
Di BPPT ini.
Bagaimana apabila ada satu laboratorium yang bisa kita buat.
Kemudian bisa dipindah operasikan.
Ini bisa membantu pemerintah.
Dalam mengendalikan COVID-19 di Indonesia.
Prototipe dari mobile lab yang dikembangkan.
Kini telah berjalan.
Laboratorium berjalan ini.
Diklaim telah menggunakan prosedur keamanan.
Yang sesuai untuk dilakukan pengujian spesimen virus corona.
Kita desain ini.
Sehingga memenuhi kriteria dari WHO.
Di dalam mobile lab ini kita bagi dua ruangan.
Yang satu adalah ruangan yang kita sebut dengan anteroom.
Atau ruang antara.
Dan satu lagi ini ruangan.
Atau kita sebut dengan main lab.
Anteroom ini fungsinya untuk
Penguji ketika sebelum masuk ke.
Itu tuh kita akan berganti.
Kita akan pakai APD.
Yang tepat untuk pengujian nanti ya.
Kita gunakan di situ.
Kita juga atur supaya pintu masuk ke anteroom.
Dan pintu masuk ke main lab ini.
Artinya pintu ini tidak bisa dibuka bersamaan.
Sehingga kita bisa memastikan.
Bahwa sampel yang sudah masuk di dalam main lab ini.
Tidak akan keluar lagi.
Tidak hanya keamanan.
Kemampuan laboratorium juga menjadi hal yang dipikirkan.
Saat proses pembuatan berlangsung.
Dengan tiga orang peneliti di dalamnya.
Mobile lab ini diklaim mampu melakukan uji spesimen.
Dari hasil tes swab dengan lebih cepat.
Satu batch.
Pengujian itu bisa menguji 30 sampel.
Dan ini waktunya kira-kira sekitar 4 jam.
Sejak dimulai analisa sampai keluar hasil.
Nanti batch berikutnya.
Itu akan keluar setiap 2 jam setelah itu.
Jadi kalau misalkan saya ambil kapasitasnya.
Untuk running misalkan 24 jam.
Maka jumlah sampel yang bisa dianalisa dalam satu hari itu.
Kira-kira sekitar 300 sampel.
Tentu tergantung dari shift ya.
Waktu yang nanti akan dialokasikan oleh operator.
Proses penelitian dan pembangunan laboratorium berjalan ini.
Dikerjakan Danang dan tim selama 19 hari.
Dan memakan biaya hingga 6 miliar rupiah.
Meski tidak murah.
Saat ini sudah ada lima pihak di Indonesia.
Yang tertarik untuk membangun mobile lab milik BPPT ini.
Saat ini BPPT mengembangkan.
Telah selesai mengembangkan prototipe.
Dan saat ini sedang dioperasikan.
Di Rumah Sakit Ridwan Maureksa di Jakarta Timur.
Ini bisa menjadi salah satu bentuk.
Dari kontribusi kita dari BPPT.
Dalam membuat satu mobile lab.
Yang mungkin bisa dimanfaatkan ya.
Untuk pengujian sampel sampel.
Dari pasien terduga COVID-19.

Dari bulan Maret.
Berarti maksimum Maret tahun depan.
Kami harus sudah bisa memberikan seed vaksin ya.
Insya Allah dalam waktu 6-7 bulan ke depan.
Kita sudah bisa ya punya gambaran.
Yang akan menjadi unggulan Indonesia.
selrm yang jauh
berkan dengan pautan terbaik
Ditemukannya vaksin dari virus.
Lembaga Biomolekuler.
Ular Eijkman untuk.
Ini. Untuk meneliti dan menemukan vaksin dari berbagai virus yang ada di dunia.
Para ilmuwan memiliki 6 platform dalam proses penelitiannya.
Eijkman sendiri mengambil platform protein rekombinan.
Sebagai cara untuk menemukan protein antivirus yang kelak akan menjadi vaksin.
Kami memilih mengembangkan protein rekombinan namanya.
Artinya itu bagian dari virusnya, jadi bukan virus keseluruhannya.
Bukan cara virus yang dipotong-potong.
Tetapi kita mengidentifikasi secara bioinformatik bagian mana yang mengkode protein tertentu.
Nah, bagian itu yang kemudian kita identifikasi, kita perbanyak, kita clone.
Jadi gennya yang kita clone.
Kemudian nanti akan.
Diekspresikan jadi mendapatkan protein.
Itu yang disebut sebagai protein rekombinan.
Nantinya apabila kita sudah mendapatkan protein rekombinan yang sesuai.
Nah, itu prosesnya yang akan dilakukan di laboratorium.
Nah, kalau sudah di hewan coba.
Sudah kita dapatkan yang baik, responsnya baik.
Dan itu terbukti protektif.
Baru nanti kita akan serahkan ke industri.
Ekman sendiri optimis bulan Maret tahun depan.
Bibit virus sudah akan ditemukan dan siap diproduksi secara massal.
Ini artinya paling tidak Desember tahun 2000.
Indonesia baru akan memiliki vaksin untuk virus corona jenis baru ini.
Lembaga Eijkman hanya diberikan waktu satu tahun.
Untuk menemukan vaksin dari jenis virus corona baru ini.
Penelitian vaksin dari jenis virus baru membutuhkan waktu 5 hingga 10 tahun.
Dengan waktu yang sangat terbatas.
Para peneliti virus di lembaga Eijkman.
Kini tengah mengebut proses penelitian dari sampel darah pasien COVID-19.
Untuk mencari vaksin yang dibutuhkan di Indonesia.
Salah satunya adalah Edison Johar.
Selama 3 bulan terakhir.
Pemuda 28 tahun ini harus berhadapan langsung dengan virus hidup.
Untuk melakukan langkah awal proses penelitian.
Dengan cara pemetaan genom virus.

Jadi kita tahu apakah ada perubahan.
Apakah dia dari Wuhan ke Indonesia ada berubah nggak?
Karena kalau berubah, tentu yang kita bikin tuh vaksinnya tidak akan efektif.
Kalau berubah seberapa signifikan.
Apakah tempatnya berubah itu bikin vaksinnya tidak efektif?
Jadi kita harus tahu itu dulu penelitiannya.
Nanti kita baru mulai desain dari sana.
Berhadapan langsung dengan virus hidup memang bukan pekerjaan mudah.
Namun bagi Edison, protokol keselamatan yang telah diterapkan.
Telah cukup membuatnya bekerja dengan tenang.
Kalau saya satu hal sih bukan cuman physical health ya.
Tapi mental health juga gitu.
Kita memang perlu break gitu.
Jadi kalau misalnya saya pulang rumah, ya sudah.
Ngisi tenaga mentalnya dulu.
Ya tentu weekend kita kan juga nggak masuk ya.
Ya, waktu untuk istirahat.
Sedikit berbeda dengan rekannya.
Bagi Benediktus Yohan, menangani virus corona merupakan hal baru baginya.
Johan yang biasa meneliti virus demam berdarah denggi.
Kini ditugaskan untuk membantu penelitian vaksin COVID-19.
Yang menyulitkan adalah bahwa ini adalah sesuatu virus yang memang benar-benar baru.
Informasi yang ada di.
Dunia ilmiah mengenai virus ini masih sangat sedikit.
Sehingga kita perlu seperti menyatukan puzzle tadi ya.
Atau membuka halaman-halaman dari buku yang kita belum pernah buka.
Jadi tantangannya sebenarnya itu.
Bagaimana kita berpacu untuk mencari informasi sebanyak mungkin.
Menerapkannya dalam apa yang kita lakukan untuk pengembangan vaksin ini.
Dan menghasilkan sesuatu yang bisa efektif.
Mereka khawatir itu sudah pasti.
Lalu mereka juga mungkin ada kekhawatiran.
Saya pulang dari lab, membawa sesuatu dari oleh-oleh seperti itu dari lab.
Tapi dengan penjelasan, dengan memberikan pengertian, tentunya mereka bisa mengerti.
Di rumah pun saya menerapkan prosedur-prosedur untuk keamanannya ya.
Meski bekerja dengan tantangan, hambatan, hingga rasa cemas.
Hal itu tidak mengendurkan semangat para peneliti di Eijkman.
Termasuk bagi Johan dan Edison.
Dalam hal ini kita berkejar-kejaran dengan waktu.
Penelitian vaksin biasanya memerlukan waktu 5 hingga 10 tahun.
Hingga didapatkan suatu vaksin yang efektif.
Namun karena mendesak sekali.
COVID-19 ini kita diminta dalam satu tahun.
Lembaga Eijkman sudah bisa membuat suatu bibit vaksin.

juga kita sebenarnya beban moral ya

Kita juga harus kerja membantu Indonesia.
kita juga harus kerja membantu indonesia
Seperti ini.
Jadi ya kadang pulang rumah, off.
Kerjaan saya lambat ya.
Karena hal sepertinya perlu cepat.
Misalnya.
Juga memang ya namanya sains juga tidak, apa sih namanya, nggak ilmu pasti banget.
Karena kadang-kadang pas kita ikutin protokol, eh nggak jalan.
Kita harus optimasi terus.
Jadi itu ya memang kendala-kendala yang kita hadapi sehari-hari sih.